Lihat Ibu Pertiwi.
Sedang bersusah hati.
Ini adalah sepenggal kalimat dari lagu Ibu Pertiwi.
Lagu yang akan menjadi satu-satunya soundtrack dari film Bumi Manusia.
Yang diangkat dari novel karya Pramoedya Ananta Toer.
Bagi sang sutradara Hanung Bramantyo,
Pemilihan lagu Ibu Pertiwi dinilai selaras dengan film Bumi Manusia.
Yang sama-sama menceritakan tentang Indonesia.
Hanung mengatakan awalnya film ini tak akan memiliki lagu tema.
Hingga dirinya mendengar lagu Ibu Pertiwi di YouTube.
Keinginan Hanung untuk menggunakan lagu Ibu Pertiwi sebagai soundtrack.
Rupanya disambut baik oleh sang produser.
Kami sepakat untuk tidak memberikan soundtrack tadi awalnya di film ini.
Karena memang sebuah karya sastra.
Kita nggak mau jeopardize dengan lagu.
Tiba-tiba ada cinta-cintaan kayak gitu.
Sesuatu yang mungkin jadi akan merusak roh dari film itu sendiri gitu.
Lalu pas ide Ibu Pertiwi itu kita bilang oke.
Tapi harus dinyanyikan oleh legenda-legenda.
Sesuatu yang besar, artis besar gitu. Ya.
Karena ini adalah karya sastra terbaik.
Kita juga harus memberikan penyanyi-penyanyi yang terbaik.
Falcon Pictures sebagai rumah produksi.
Menunjuk tiga penyanyi dari tiga generasi.
Dan Fiersa Besari.
Komposer Purwacaraka juga ditunjuk.
Untuk mengaransemen ulang lagu karya Ismail Marzuki ini.
Nantinya, lagu ini akan muncul di bagian akhir.
Dalam film Bumi Manusia.
Untuk itu mengisi lagu di film ini.
Ya tentu saya nggak pernah membayangkan.
Baru satu saat dalam hidup saya.
Saya akan terlibat dalam.
Suatu karya yang berhubungan dengan.
Yang sudah lama saya kenal.
Pramoedya Ananta Toer saya kenal dari zaman saya.
SMA dan kuliah dulu.
Bagian dari suatu perjuangan.
Film Bumi Manusia berkisah tentang Roman Minke.
Pribumi di zaman kolonial Belanda.
Yang jatuh cinta pada Annelies.
Blasteran seorang Belanda.
Dengan latar belakang peristiwa kebangkitan nasional.
pada tahun seribu delapan ratus sembilan puluh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Film yang dibintangi oleh Iqbaal Ramadhan dan Mawar De Jongh ini.
Akan dirilis pada 15 Agustus.
Beruntung sekali umur beliaku berada di sana.
Sarzanindya, CNN Indonesia. Terbius bujuk rayu ilmu.
Pengetahuan dan pemikiran Eropa.
Hingga membuatku terlena.
Dan lupa pada kenyataan.
Kalau aku seorang pribumi.